Ya, demam game Pokemon Go di Surabaya kini semakin mengkhawatirkan.
Demi mendapatkan monster Pokemon, para gamer nekat berburu Pokemon di tengah jalan.
Hingga memacetkan lalu lintas.
Kontroversi game ini juga membuat para guru di sebuah SMA merazia semua handphone milik siswa.
Perilaku para penggemar permainan Pokemon Go kini sudah semakin mengkhawatirkan.
Mereka juga mengganggu pengguna jalan, seperti yang terjadi di Jalan Dinoyo, Surabaya, Selasa sore.
Demi mendapat monster Pokemon, para gamer ini nekat berburu Pokemon di tengah jalan.
Para gamer yang datang ke tempat ini seenaknya mencari Pokemon bahkan sampai memarkir kendaraannya sembarangan.
Di antara mereka bahkan tak sedikit yang terpisah berjalan sendiri demi mencari Pokemon Stop.
Tak pelak aksi ini membuat arus lalu lintas menjadi terganggu.
Meski membahayakan keselamatan.
Tanya, namun para Pokemon mania ini mengaku senang dan asyik. Nggak takut ketabrak atau apa kecelakaan? Ya, aslinya takut saya, makanya minggir-minggir dulu. Oh gitu ya. Ini berapa orang yang
Ke sini, Mas? Banyak, Mas. Banyak ya? Iya. Sementara itu, ulah para gamer yang bermain Pokemon Go di jalanan membuat para pengguna jalan merasa terganggu.
Mbak Risa, gimana ini banyaknya gamer Pokemon di sini, merasa terganggu nggak?
Sih terganggu juga ya sebenarnya. Oh.
Terganggunya.
Kenapa ini?
Semrawut ya jalanannya ya.
Macet juga ya?
surabaya kan udah macet
Macet. Kena game Pokemon ditambah semrawut ya.
Tak hanya pengguna kendaraan, pemain sepak bola pun ikut kecanduan games Pokemon Go.
Seperti yang dilakukan para pemain Bhayangkara Surabaya United di Stadion Gelora Delta Sidoarjo.
Usai berlatih, Iputu Gede dan Sahrul Kurniawan tampak sibuk mengutak-atik handphonenya.
Usut punya usut, ternyata mereka sedang berburu Pokemon di lapangan hijau.
Keduanya mengaku memainkan Pokemon Go bukan saja untuk mengurangi kepenatan.
Tapi juga untuk mengisi waktu luang agar tidak stres.
Kalau untuk game Pokemon ini kan kita juga tur ke daerah-daerah kan.
Jadi kita bisa sambil ngisi waktu luang, sambil tur ke misalnya ke Makassar, ke Samarinda, kita juga bisa sambil cari Pokemon.
Sudah lama mainkan ini?
Baru aja sih ikut-ikutan teman-teman yang lain.
Ya, udah lama nggak sih mainin Pokemon ini?
Baru-baru ini aja.
Mainin di mana aja.
Pas di Balikpapan kemarin.
Sudah dapat berapa Pokemon?
Ada teguran nggak dari pihak manajemen?
Nggak, manajemennya nggak tahu soalnya.
Sementara di Surabaya, para guru SMA Hang Tuah memeriksa satu persatu handphone para siswa baru.
Jika ada kedapatan yang menginstal game Pokemon Go, langsung dihapus.
Selanjutnya siswa diberikan pengertian tentang dampak buruknya.
Jika kecanduan memainkan game Pokemon Go.
Pasalnya game ini memicu beberapa kejadian seperti kecelakaan di jalan raya.
Siswa mengaku tidak keberatan game Pokemonnya dihapus.
Menurutnya game ini memang tidak ada manfaatnya.